Varian Delta Plus disebut sebagai varian B161721 atau varian AY.
Satu-satunya pembeda utama varian ini dengan pendahulunya adalah mutasi K417N pada bagian protein spike virus.
Protein spike adalah bagian di mana virus menempel pada reseptor sel pada manusia.
Dari berbagai studi, mutasi K417N ini dapat menyebabkan penularan yang lebih tinggi serta potensi resistensi terhadap antibodi monoklonal.
Peneliti bioinformatika independen Sahal Sabilil Muttaqin menyatakan varian Delta Plus sudah terdeteksi di Indonesia sejak Februari 2020.
Delta Plus ini sebenarnya sudah ada di Indonesia itu sejak
Februari 2021 ya, 15 Februari itu collection dates dari sequence Delta Plus di Mamuju.
Tapi itu kita sudah tahu sih sebenarnya udah ada Delta Plus.
Tapi kan tidak ada yang apa ya, tidak ada yang menjabarkan ke publik.
Dan kita sama-sama menunggu sih teman-teman.
hingga dua puluh sembilan juli dua ribu dua puluh
2021 baru terdata 3 sekuens varian Delta Plus dari total 3.655 sekuens SARS-CoV-2 di Indonesia yang dicatatkan GISAID.
Jumlah ini masih sangat jauh dengan jumlah varian Delta sebanyak 953 sekuens serta varian B14662 yang disebut sebagai varian khas Indonesia, yakni sebanyak 924 sekuens.
Demikian, pemerintah harus tetap berhati-hati terhadap peningkatan varian Delta Plus dengan memperbanyak proses pengurutan genom.
Sehingga lebih banyak data yang didapat, terutama dari luar Pulau Jawa.
Pemerintah harus meningkatkan kapasitas genomik di Indonesia ya, tentu itu.
Karena pasti kita tahu kita ada ketimpangan kapasitas genomik.
Teman-teman peneliti di luar Jawa pasti akan mengirim sampel ke Jawa.
Mayoritas institusi yang mampu untuk melakukan sequencing sejauh
Ini perlu pemerataan sih.
Baik pemerataan infrastruktur genomiknya maupun SDM-nya.
Sal juga mengharapkan selain data epidemiologi disampaikan kepada publik,
Pemerintah secara berkala juga harus menyampaikan data hasil pengurutan genom.
Serta menjelaskan apa bahayanya serta penanggulangan setiap varian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.